Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Tech News bersama saya Budi Adiputro.
Memasuki tahun 2018, tim supercar asal Indonesia bersiap untuk terjun dalam balap Ferrari Challenge Asia Pacific.
Mobil yang digunakan tentu saja menggunakan spesifikasi balap yang harus menghilangkan sisi kenyamanan bahkan hiburannya.
Lalu ada teknologi apa saja yang tersemat dalam mobil balap dengan nama 488 Challenge untuk menunjang para pembalap yang mengemudikannya?
Berikut liputannya untuk Anda.
Nama Ferrari tak asing lagi di industri otomotif dunia.
Kesan mewah dan cepat memang melekat pada brand asal kota Maranello, Italia ini.
Namun ketika bertarung.
Di arena balap, berbagai fitur kenyamanan dan kemewahan sebuah mobil Ferrari justru ditiadakan.
Mari kita lihat Ferrari 488 Challenge yang merupakan versi terbaru dari pendahulunya 458 Challenge.
Kalau Anda berpikir ini adalah sebuah Ferrari 488 versi modifikasi, Anda salah.
Secara tampilan ataupun bodi memang mirip, tapi ini adalah 488 yang memang sudah sejak lahir diciptakan untuk berkompetisi di arena balap.
Mobil ini memiliki desain dan mesin yang sama dengan model 488 yang berkode F412M.
Namun mobil ini bukanlah sebuah modifikasi, melainkan dibuat khusus untuk berlaga di Ferrari Challenge 2018.
Mobil ini dilengkapi dengan body kit lebar di bagian depan serta winglet di sisi kanan dan kirinya untuk menambah aerodinamika dan daya tekan ke bawah yang baik.
Itu ditambah dengan spoiler.
Ukuran besar di bagian buritan.
Seluruh bahan bodi dan body kit adalah serat karbon yang ringan.
Challenge itu mereka mengadopsi teknologi dari GT3 Cars.
Dan memang adopsi yang memang disematkan di 488 Challenge ini cukup banyak teknologinya.
Dan juga banyak teknologi-teknologi baru yang memang faktor aerodinamik, faktor traction, faktor dari engine itu sendiri itu sangat improve banget.
Jadi kalau kita lihat tadi di presentasi Louis Comas,
Banyak sekali perbedaannya dan hasil atau pencapaian yang dicapai oleh 488 Challenge ini memang lebih baik secara signifikan dibanding 458 Challenge.
Di bagian dalamnya, kesan nyaman dan mewah sebuah supercar sudah tidak berasa lagi.
Tak ada pula pelengkap hiburan di dalam mobil yang memang tidak untuk digunakan di jalan raya ini.
Sebagai gantinya terdapat sejumlah tombol multifungsi.
Di antaranya kontrol traksi, catatan waktu, pedal shift, pengaturan kemudi, pilihan mode balap, dan tombol-tombol lain yang fungsinya hanya diketahui pembalap.
Menarik kalau di sini adalah traction control.
Kita kan tahu traction control ya.
Istilahnya kalau ada kehilangan traksi, kehilangan grip, itu akan elektronik membantu. Nah,
Kalau di sini traction control itu ada setelannya dan ada dua setelan.
Jadi setahu saya mungkin kalau.
yang jelas di empat ratus delapan puluh delapan challenge ini ada setelan

Tapi di mobil jalanan setahu saya juga mestinya nggak ada gitu.
Ini kita bisa nyetel seberapa intensitasnya traction controlnya untuk kontrol dan seberapa cepat.
Jadi istilahnya kadang-kadang kita sebagai pembalap kalau kita bisa ngontrol mobil.
Dulu 458 malah saya selalu matiin karena nggak ganggu.
Kadang-kadang kita pengen keluar dari tikungan itu, ban belakangnya agak sedikit ngedrift. Mobil ini

Negara yang dimulai pada Maret 2018.